Dewi rutin mengikuti pelatihan dan pendampingan dari Kementerian Kelautan dan Perikanan, KKP, dan dari BPOM sejak tahun 2016.
Kalau kemasan biasanya kelompok kelas menengah itu ada di retail-retail ya, supermarket, jauh lebih gampang. Tapi kalau
Kali ini anak bungsu Presiden Joko Widodo, Kaesang Pangarep, dikabarkan mengikuti jejak serupa.
Kemudian tempat pergerakannya dan maupun lalu lintasnya si kecoa. Dan
Mulai dari dataran rendah sampai dataran tinggi pun ditemukan kecoa.